Dari PDI Perjuangan atau Beliau keluar.
Atau tidak keluar, bagi kami tidak ada masalah.
Yang belakang diam ya.
Bagi kami tidak ada masalah karena memang kami rasa bagus.
Jadi kami menganggap semua partai adalah rekan seperjuangan.
Sama-sama anak bangsa Indonesia, jadi nggak ada masalah, ya. Tidak ada masalah.
Jadi kita senang aja kalau beliau tetap sebagai kader PDIP.
Saya sudah berusaha berkali-kali, saya sudah minta waktu.
Tapi belum dapat waktu.
Saya sudah cukup lama.
Nggak ada masalah.
dari sini tidak ada
Tapi saya hubungan dengan Mbak Puan juga baik.
Dengan banyak tokoh-tokoh PDIP saya baik. Ya.